Kecurigaan Evita terhadap gadis yang mengaku Mira itu benar, Ma.
Nggak usah diungkit-ungkit lagi soal itu.
Papa mau tahu nggak? Waktu kebohongan Sania terbongkar.
Mama sebenarnya juga udah ngerasa sangat gak enak sama Evita.
Mama ngerasa bersalah karena Mama selalu jahat sama dia.
Dengan kekasih gelapnya ini. Kekasih gelap, maksudnya apa? Semua itu nggak benar. Kamu dengerin dulu penjelasan aku. Kenapa kamu nggak pernah percaya sama aku, Kevin? Kevin, kamu ngomong apa? Yang jelas.
Kalau ngomong. Maaf, Tante. Aku nggak bisa ngomong apa-apa. Karena aku benar-benar kecewa sama Evita.

Putus, Evita. Lupain aja semua rencana pernikahan kita, lupain. Putus. Putus. Karena kamu nggak pantas pakai cincin ini. Vito, tolong dengerin. Ini apaan, ah? Ini apa? Udah cukup aku disakiti selama
Kayak gitu dibawa ke kompleks sih? Ada apa sih? Bu Hera, maaf.
Jadi sebetulnya kita ke sini itu mau kasih tahu kalau
Apalagi kalau cowok.
telah kami ketumbuh tiga tahun lalu
Tinggal di sini. Kamu pergi dari sini. Mama, Evita minta maaf. Tante. Diam. Pergi. Keluar.
Ma, Ma. Enggak, Ma. Mama. Ma. Mama tolong. Keluar dari sini. Mama. Keluar. Kamu juga. Mama. Pergi kamu dari sini. Anak yang nggak moral kamu. Mama, semua itu nggak benar, Ma. Bawa sial, tahu nggak? Mama harus percaya sama Evita. Jangan kembali. Mama, Mama. Mama, Mama buka, Ma. Mama izinin Evita masuk, Mama. Mama. Mama. Nih. Bawa baju-baju kamu. Tasnya juga. Mama nggak mau barang-barang kamu ada di rumah Mama.
Mama sabar dan berpikiran jernih, Ma.
Evita nggak mungkin seperti itu, Ma.
Mungkin memang Mama nggak pantas jadi seorang ibu.
Sementara anak yang kita adopsi dari panti asuhan malah bikin malu seperti ini.
Jangan ngomong seperti itu, Ma.
Mama pantas sekali jadi ibu.
Mama sekali-sekali percaya kenapa sih sama Evita, Ma?
Toh kemarin itu kenyataannya.
Kecurigaan Evita terhadap gadis yang mengaku Mira.
Itu benar, Ma.
Nggak usah diungkit-ungkit lagi soal itu.
Papa mau tahu nggak?
Waktu kebohongan Sania terbongkar.
Mama sebenarnya juga udah ngerasa sangat gak enak sama Evita.
Mama ngerasa bersalah karena Mama selalu jahat sama dia.
Mama ngerasa berdosa.
Mama juga udah mau berusaha untuk lebih lunak sama dia, Papa.
Dia malah bikin malu seperti ini.
Mama udah ngerasa gagal.
Udah ngerasa gagal jadi seorang ibu.
Jadi gagal jadi orang tua.
Mungkin Mama salah karena Mama terlalu keras sama Evita selama ini.
Tapi apa harus dibalas dengan begini, Papa?
Harus dibalas dengan mencoreng nama keluarga seperti ini?
Bikin malu seperti ini.
Aa mau sendirian.
Mama mau sendirian.
Sedih.
Lepasin aku.
Miko, tolong lepasin aku. Enggak.
Evita, aku nggak.
ma mau sendirian
ma mau sendirian
mika mau sendirian
mika mau sendirian
Miko, kamu jangan bantu.
Nggak usah peduli sama.
Aku kembaliin tas aku, Miko. Aku tolong ini.

seharusnya kemarin aku gak bawa kamu ke rumah aku
Kayak sekarang masalah jadi makin ribet kayak begini.
Ini bukan salah kamu.
Semua ini salah aku.
Aku yang libatin kamu di setiap masalah aku.
Semua orang yang lihat berita itu.
Pasti akan anggap kamu macem-macem.
Aku aja sampai diusir dari rumah karena aku bikin malu, Miko.
Udahlah, kamu jangan deket-deket aku.
Kamu jangan peduli sama aku.
Mau kamu jadi korban semua ini.